Informasi lainnya, jembatan penghubung antar desa di Kepulauan Meranti Riau ambruk.
Akibatnya akses warga di dua desa terputus.
Inilah detik-detik saat jembatan sepanjang 180 meter di Kecamatan Tebing Tinggi Barat,
Kepulauan Meranti Riau ambruk ke Sungai Perumbi.
Jembatan ini merupakan akses penghubung antara Desa Gogok dan Desa Alai.
Menurut warga, sebelum ambruk material jembatan sudah mulai renggang.
Dan mengeluarkan bunyi saat dilintasi kendaraan.
Saat jembatan ambruk, polisi dan warga yang berada di lokasi berhamburan menyelamatkan diri.
Tidak ada korban dalam peristiwa ini, namun akses warga di dua desa terputus.
Warga terpaksa menggunakan perahu melewati sungai untuk dapat beraktivitas keluar desa.
Penyebab pasti ambruknya jembatan masih menunggu hasil pengecekan.
Aja bang. Dia menghubungkan ke seluruh pulau lah, Pulau Merbau, daripada Belitung, daripada Berarti ini akses utama ya, jalan utama ya.